Ojol di Jalan Cikini Raya, Menteng, serta perampasan motor milik seorang wartawan di Jembatan Layang Karet Tengsin, Tanah Abang, Jakarta Pusat beberapa waktu lalu. Dari hasil pemeriksaan terhadap pelaku, kelompok begal yang jumlahnya mencapai 6 orang, rata-rata berprofesi sebagai penagih hutang atau debt collector. Pelaku beraksi jika pesanan penagihan hutang.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Dijual kepada penadah seharga 3 hingga 7 juta rupiah. Welson ini terlibat di dua TKP, yakni di Cikini dan juga di flyover. Pekerjaan keseharian sebagai penagih hutang atau yang kita kenal dengan debt collector, termasuk juga beberapa orang yang telah kita amankan berprofesi sebagai penagih hutang. Selain ponsel dan helm, polisi juga mengamankan satu sepeda motor yang digunakan pelaku untuk beraksi. Pelaku kini